Kamu gak mau ganti liburan kita yang waktu itu ketunda?
Saya udah merencanakan untuk liburan lagi sama kamu soalnya.
Kamu kenapa sih, Mas?
Ngajakin aku liburan terus.
Ya, jangan-jangan kamu mau.
Aku udah boleh mulai kerja lagi kan?
Masa aku gak ngajar-ngajar sih?
Nanti lama-lama aku dipecat loh.
Kok berhenti, Mas?
Saya itu sempat ngurus izin kamu ke kampus.
Saya kasih suara dokter yang dari Rumah Sakit Sejahtera ke kampus kamu.
Dan kamu dapat izin selama 10 hari.
Kok lama banget sih, Mas?
Ngeluh terus ya.
Harusnya kamu tuh bersyukur.
Ya aku bosan, aku nggak tahu lagi aku mau ngapain.
Yaudah besok aku minta izin ya, aku mau ke coffee shop papa.
Dari awal pembukaan sampai sekarang aja aku belum ke sana.
Gimana kalau nanti Andin ketemu Nino di cafe nya papa?
Apalagi sekarang Nino kan lagi cari Randy.
Kamu gak mau ganti liburan kita yang waktu itu ketunda?
Liburan lagi sama kamu soalnya.
Kamu kenapa sih, Mas?
Ngajakin aku liburan terus.
Ya, jangan-jangan kamu mau.
Kalau nggak mau yaudah.
Yaudah yuk, mau ke mana kita?
Tapi kita terlalu jauh deh.
Gak usah dipikirin, itu urusan saya.
Kamu beresin aja itu baju-baju sama koper.
Tapi aku senang sih, Mas.
Saya masih punya rahasia sama kamu.
Tapi saya harap kamu mengerti.
Kalau yang saya lakukan sekarang.
Adalah demi keutuhan keluarga kita.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Loh, Nino? Itu.
Kopernya.
Elsa kan?
Betul, Ma. Ini.
kau bisa lihat
kau bisa lihat
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Waalaikumsalam.
Ma.
Aku udah putuskan untuk mencabut.
Gugatan cerai aku terhadap Elsa.
Aku bawa Elsa balik ke rumah.
Sekali lagi aku minta maaf ya.
Atas perbuatan aku yang kemarin.
Aku bahagia banget.
Masih dikasih kesempatan.
Menantu mama sama papa.
Kamu istirahat aja di kamar.
Nanti aku bantu.
pihak asin barang barang kamu ya
Aku ke kamar dulu.
Sidang cerai kamu sama Elsa.
Pa.
Aku tahu ini mungkin berat buat mama sama.
Apa.
Ini sudah keputusan aku.
Aku.
Dan keputusan aku sudah bulat.
Untuk memaafkan Elsa.
saat kau kebetulan
dan menerima elsa kembali
saat ka berada dihabungan
saat ka berada di auken
Bisa terbuka hatinya untuk menerima.
saat kau kebetulan
Kita harus hargai keputusan Nino ya.
No, apa pun itu untuk kebahagiaan kamu, pasti mama sama papa dukung.
Yaudah kalau gitu makasih ya.
Aku bawa dulu barang barang Elsa.
Mama kenapa? Sepertinya Mama belum ikhlas.
Iya. Iya sih, Pak.
Masalahnya apa yang udah Elsa lakukan ke mama?
Itu benar-benar sangat menyakiti mama, Pak.
Jadi mama gak yakin apa mama bisa.
Bisa seperti dulu ke Elsa, Pa.
Papa juga akan coba seperti itu, Ma.
Iya ma, jadi aku sama Andin tuh mau liburan.
Soalnya kan liburan yang kemarin sempat ketunda kan.
Ya, Mama senang sekali dengarnya, ya.
Titip Rena ya, Ma.
Pokoknya kamu jangan khawatir, Rena aman sama Oma.
Kamu have fun berdua sama Andin liburan, seneng-seneng ya.
Kayak Pak Bos tuh ketagihan ya ngajakin lo liburan, Din.
Ya harus emang kayak gitu, Mbak, harus ketagihan.
Biar Aladinnya cepet on the way ya.
Kalian berdua ini apaan sih?
Ih, jangan kayak gitu.
Kita tuh berdua tuh selalu ngedoain yang baik-baik aja buat lo sama Pak Bos.
Betul, Mbak. Pokoknya Kiki itu ngedoain Mbak Andin terus tuh pokoknya siang, pagi, malam, gempol terus.
Doain apa sih?
Kalau boleh tahu.
Kembar-kembarannya itu hadir di dalam rumah ini.
Demplon.
Gue tuh gak kebayang deh.
Kalau misalkan Andin ntar hamil, iya kan?
Gimana ribetnya Pak Bos.
Kayaknya kalau selimutnya bayinya kita seret gitu doang.
Kita langsung kena sembur kali ya, Mbak.
Khawatirnya dia kan bisa berkali-kali lipat.
Bukan lagi.
Karpet, terus lampu ini kenapa ada di sini? Pak Bos, ini kan dari dulu emang udah di sini, dari saya semenjak masuk sini. Nggak usah bantah saya ya.
Tiga aja kerja nggak bener. Beresin.
Sengaja dibanting atau gimana itu?
Enggak, kamu sengaja pengen Andin jatuh, itu gimana?
Enggak.
Aduh, ini apa sih?